Ikan arwana atau yang juga dikenal dengan sebutan dragonfish dipercaya oleh kalangan tertentu sebagai ikan pembawa keberuntungan bagi pemiliknya.
Arwana jenis Super Red merupakan ikan endemik asli Indonesia, tepatnya dari Taman Nasional Danau Sentarum di Kabupaten Kapuas Hulu, Kalimantan Barat.
Nilai jual yang sangat tinggi membuat eksploitasi terhadap ikan jenis ini melebihi daya dukung perkembangbiakan arwana di alam liar dan membuat arwana kian sulit ditemukan di habitat alaminya.
Selain membangun penangkaran-penangkaran ikan arwana di sekitar Danau Sentarum, Balai Konservasi Sumber Daya Alam Kalimantan Barat dan Direktorat Konservasi Keanekaragaman Hayati.
Taman Nasional mulai rutin melepasliarkan beberapa ekor indukan arwana ke habitat aslinya.
Sejak tahun 2000.
Di sisi lain, program ini juga bertujuan untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat di sekitar Danau Sentarum dengan memanfaatkan hasil hutan bukan kayu ini.
Harapannya, dengan menjaga kelestarian ikan arwana, masyarakat dapat memanen anak ikan arwana di alam sambil menjaga konsep pelestarian yang disepakati antara pihak pengelola dan masyarakat. Ya, Anda tentu mengenal atau bahkan pernah melihat yang namanya ikan arwana. Ini jenis ikan hias yang sangat digemari oleh para kolektor.